Pebulu tangkis tunggal putra Indonesia Jonatan Christie melaju ke babak delapan besar Indonesia Open setelah menang atas pebulu tangkis Prancis Thomas Junior Popov.
Berlangsung dalam tensi tinggi, jual beli serangan mewarnai permainan kedua pebulu tangkis ini dengan sejumlah rally panjang.
Berlangsung selama 24 menit, Popov unggul tipis 21-19 pada game pertama.
Jojo yang unggul head to head dalam dua pertemuan terakhir bangkit pada game kedua.
Ia mulai konsisten dalam bertahan, tetapi kuat saat menyerang sehingga berhasil memaksa rubber game.
Pebulu tangkis Prancis ranking ke-27 dunia ini tampak kelelahan pada game ketiga, meski beberapa kali tetap berhasil merepotkan Jojo.
Akhirnya Jojo mampu melaju ke kuarter final setelah menutup rubber game 21-11.
Di babak kedua dan babak ketiga.
Berkaca dari pengalaman babak yang pertama, set keduanya itu saya bermain lebih tenang.
Tidak mau lebih banyak bermain yang terlalu terburu-buru yang membuat Toma lebih nyaman lagi.
Sehingga tadi saya coba lebih banyak untuk menggunakan panjang lebar lapangannya, jadi membuat Toma itu lari terus.